Andin, can you talk to him?
Bilang sama dia, kalau tidak bisa menepati janji, jangan mudah berjanji.
Ya, kasihan sekali Rena.
Ya. Please, ya.
To him. Thank you, Ndin.
Apa masih mungkin ada harapan untuk pernikahan kita?
Ini tuh enak banget tau gak?
kalau deket saya review nih
Lengkap pokoknya, sempurna deh.
Lebay banget sih kamu.
Yaudah, gue antar.
Tadi aku udah pesan taksi online kok.
Pas banget notifikasinya.
Taksinya udah sampai di depan?
Terus lo bisa tau alamat gue dari mana ya?
Ya dari internet lah.
Iya, ternyata Michi pinter banget.
Ya udah, aku pamit ya.
Kabarin jangan lupa.
Piring kotornya bisa saya beresin?
Boleh, ini diberesin.
Tapi ini jangan nih.
Saya masih mau makan nanti ya.
Sama di dapur tolong nanti dirapin dikit ya.
Biar nggak terlalu berantakan.
Tadi kan saya suruh Bibi di kamar jangan keluar.
Saya minta maaf nih sebelumnya.
Soal.
soalnya saya mau makan
Lagi ngecek.
Calon istri saya itu bisa masak nggak sih?
Ternyata masakan itu enak banget.
Nih, Bibi kalau mau makan boleh nih.
Cobain, enak banget pokoknya.
Permisi saya rapiin ya, Mas.
Ini telur kok bisa enak banget ya?
Jadi alasan Mbak Elsa menyuruh Mateo.
Untuk menghalangi penyelidikan Pak Nino dan Pak Rafael.
Karena Mbak Elsa tidak mau.
Pak Nino masih mengurusi masalahnya Bu Andin.
Dan yang saya dengar tadi dari percakapan mereka.
Ini tidak ada hubungannya, Pak.
Dengan pembunuhan almarhum Pak Roy.
Sebegitu nekatnya Elsa menghalangi Nino karena masih mengurusi Andin.
Bahkan sampai membuat Nino celaka.
Elsa benar-benar harus diwaspadai.
Jangan sampai kecemburuannya mencelakai Andin.
Kalau sampai itu terjadi.
Saya nggak akan tinggal diam.
Terima kasih, Ren.
Gak usah istirahat.
Baik, Pak. Terima kasih.
Angga? Nyenyak banget ya tidurnya. Ini kamu bawa aku ke mana, Angga? Kamu macem-macem ya sama aku ya?
Kayaknya lu kecapean deh.
Dan gue tuh bener-bener gak sabar.
Ya mungkin kalau sekarang gue pepet dulu.
Gue pepet terus supaya dia mau pacaran dengan gue.
Tapi kalau dia nggak mau pacaran.
Gue juga mau sih.
Mau nggak ya?
Lo jadi sewa hacker untuk nyelidikin akunnya Roy?
Temen gua hacker udah berhasil ngebuka akunnya Roy.
Ada yang mencurigakan?
Dari yang gue cek kemarin sih gak ada sih Al ya.
Cuma dugaan kita tuh bener loh, Al.
Karena 3 sampai 4 hari yang kemarin ternyata ada orang yang masuk ke akunnya Roy, terus dia ganti passwordnya.
Nah sekarang gue jadi kepikiran.
Bisa jadi orang itu juga ngehapus semua bukti dan data-data di akunnya Roy.
Apa bisa diselidikin siapa orangnya?
Kalau untuk sekarang sih belum bisa, Al.
Cuman temen gue si hacker ini dia sempat ngelacak lokasinya di Jakarta Selatan.
Nah, gue akan minta lebih detail lagi kan.
Ternyata laptop temen gue tuh ketumpahan kopi dan rusak.
Ya kalau sekarang sih dia bilang masih dibenerin laptopnya.
Kita tunggu aja update-nya gimana.
Kalau ada update apa pun, jangan lupa kabarin gue ya.
Berarti ada yang berniat mematahkan penyelidikan ini.
Jangan-jangan pelaku pembunuhan yang sebenarnya.
Penyelidikan ini harus berhasil secepatnya.
Gue harus tahu siapa pelaku pembunuhan Roy.
Sebelum mama tahu soal masa lalu Andin.
Enggak kok, Ma, nggak ganggu sama sekali.
Ini aku udah kelar kelasnya. Kenapa?
Rena tadi nangis di kelas.
Ya, karena Al nggak menepati janji.
Nemeni Rena lari pagi.
Kasian Rena. I'm so sad.
Bilang sama dia.
Kalau tidak bisa menepati janji, jangan mudah berjanji.
Ya, kasihan sekali Rena.
Ya Allah, kasihan Rena.
Semoga nanti kalau aku udah bicara sama Mas Al tentang masalah ini.
Ya udah, Mama ke sana sekarang, oke?
Satu persoalan belum beres.
Sekarang ada persoalan lagi yang baru.
Sekarang aku harus temuin Elsa.
Dan papa nggak boleh tahu.
Ternyata mama ditelepon Elsa.
Apa yang ditutupin mereka dari aku?